Jalur alternatif penghubung Bandung, Garut, dan Tasikmalaya siap dilalui saat arus mudik Lebaran nanti.
Sementara galian drainase di Jalan Raya Nasional kawasan Rancaekek masih dalam perbaikan.
Pada arus mudik Lebaran nanti, jalur alternatif Cipaganti penghubung Bandung, Garut, dan Tasikmalaya di kawasan Cikancung, Kabupaten Bandung sudah siap dilalui pemudik.
Meski di sepanjang jalur ini belum terpasang rambu-rambu lalu lintas dan lampu jalan, namun kondisi jalan alternatif Cipaganti ini terbilang mulus dan tak berlubang.
Sementara itu, kontur jalan alternatif Cipaganti ini terbilang ekstrim karena berkelok dan memiliki tanjakan serta turunan yang curam.
Terlebih di beberapa titik, sebagian bahu jalan belum terpasang pembatas jalan.
Sementara itu di jalur nasional yang berada di kawasan Rancaekek, Kabupaten Bandung,
Yang juga merupakan jalur utama bagi para pemudik, masih dalam proses pengerjaan.
Di kedua jalur masih terdapat pengerjaan galian drainase yang terus dikebut.
Saat hujan deras, jalur ini sering banjir hingga mengakibatkan kemacetan panjang.
Sampai sekarang udah presentasinya udah berapa persen?
Kurang lebih 80%. Nanti juga sepanjang jalur selatan itu khususnya depan KHTEK sama Fonek dan Kualram itu ada galian tanah.
Insya Allah mungkin sebelum tanggal 5 Juni itu sudah.
Clear dan tertutup dan sudah bisa dilintasi. Mudah-mudahan tidak mengganggu arus lalu lintas yang melintas.
Sebelum H-7 berarti Bang ya? Sebelum.
Sebelum tanggal 5 Juni, karena operasi itu kalau tidak salah pelaksanaannya 3 hari setelah itu.
Meski sudah siap 80% untuk dilalui pemudik, namun beberapa titik di jalur selatan masih ditemui lubang-lubang kecil.
Belum adanya marka jalan, rambu-rambu dan lampu jalan.
Untuk jalur alternatif Cipaganti sendiri,
Efektifkan apabila jalur Cileunyi hingga Nagreg yang mengarah ke Garut dan Tasikmalaya mengalami kepadatan arus lalu lintas.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.